Di depan Mahkamah Konstitusi maupun di tempat-tempat lain.
Kita juga TKN tidak mengadakan acara khusus.
Ya, mungkin di TKN saja kita akan mengadakan ya nonton bareng-bareng pengurus TKN secara sederhana untuk melihat keputusan yang akan diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi. Demikian.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.